Ancaman dia itu bener-bener dilakuin.
Udah gak usah mikirin si Lucky deh.
Orang dia kecoa aja takut.
Apalagi bunuh diri.
Gue jamin ya nggak mungkin.
Aku harus sekolah sekarang.
Bunuh diri beneran nih.
Enak, Pi. Mau nggak lu?
Enggak ah, nggak nafsu.
Nggak mau, ya udah.
Buat gue aja, buat gue, ya.
Gue sholat maghrib dulu ya.
Bener-bener gak suka sama gue deh.
Buktinya gue ngancam bunuh diri.
Dia nggak datang.
Lindungilah Lucky ya Allah.
Semoga dia tidak melakukan hal-hal bodoh.
Eh, dasar kucing.
Eh, mau ke mana?
Gue jadi sate kucing lu ya.
Kok disiram sih?
Aduh, habis suaranya bikin orang ganggu sholat.
udah kesana juga abai
Aduh.
aduh kori mana ya
aduh kori mana ya
aduh kori mana ya
Kucing.
aduh kori mana ya
Gua.
aduh kori mana ya
aduh kori mana ya
Hmm.
Ah.
Pesen makanan banyak banget sih?
Udah, kita harus makan yang banyak.
Lagian gue tuh kepikiran Lucky.
Dia kan di sekolah.
Aku takut kalau misalnya.
Ancaman dia itu bener-bener dilakuin.
Udah gak usah mikirin si Lucky deh. Orang dia kecoa aja takut, apalagi bunuh diri.
Nggak mungkin, nggak mungkin. Gue jamin ya nggak mungkin.
Enggak, Glenn. Aku harus sekolah sekarang.
Apes banget sih nasib gue nih. Ah.
Harusnya gue kencan sama Opi, sekarang gue malah cuci piring.
Piringnya buruan dong, masih ada 500 piring lagi yang harus dicuci.
Iya, ada masalah?
Akhirnya kamu datang juga.
Udah aku bilang kan kalau kamu cinta sama aku, iya kan?
Aku datang ke sini cuman
Cuman pengen mastiin aja kalau kamu tuh nggak bunuh diri.
Aduh, 500 lagi. Gua cuci kayak gini mulu.
Sampai sahur masih nyuci piring gue.
Udah deh, mohon maaf lahir dan batin aja deh ya.
eh mau kemana kurang ajar

Nggak punya duit mau makan di restoran, kurang ajar, dasar gila.

Eh, tapi terima kasih banget ya atas semua makanannya.
Pokoknya gue doain deh restoran ini akan laris terus.
Dasar gila lo ya, gila emang.
Karena ternyata sekarang kamu baik-baik aja, aku pergi ya.
Aduh, gara-gara si pelayan itu tuh.
Aduh, jangan sampai benjol, jangan sampai benjol.
Atau biru, aduh lebih gila lagi gue mati.
Eh, angkat.
Mobil rusak, udah rongsok juga lu.
Lucky, kamu kenapa sih ngelakuin hal ini?
Aku cuma pengen dengar kalau kamu cinta sama aku, Pi.
Aku cinta sama kamu, tapi kamu nggak boleh mati, kamu nggak boleh ninggalin aku, Ki.
Aku pengen denger lagi, Bi.
Cinta sama aku kan?
Luki, ya kamu kelewatan deh.
Terusin aja pukulin aku nggak peduli kok.
Yang penting aku sekarang tahu kamu tuh cinta sama aku.
Tapi lain kali nggak boleh ngelakuin hal bodoh kayak gini.
Lu gak akan ketawa kayak gitu lagi.
Gue akan terus-menerus ganggu hubungan kalian.
Ki, lepasin, Ki.
Kamu nggak mau?
Pokoknya aku mau peluk kamu terus.
Soalnya aku malam ini bahagia banget, Pi.
Aku dengar dari pengakuan kamu kalau kamu cinta banget sama aku.
Ki, diliatin sama orang gak enak tahu.
Duh, iya kan ini kan jalan umum.
Ya, harusnya mereka yang malu dong lihat kita.
Mulai malam ini kita pacaran.